Memanfaatkan momen Halloween, salah satu kafe di Surabaya mengubah dekorasi kafenya menjadi rumah hantu.
Tidak hanya suasananya yang seram, kuliner yang disajikan pun dibuat sehoror mungkin.
Di antaranya steak darah berbelatung, kue jari, hingga kue puding otak manusia.
Penasaran dengan sensasi kuliner horor tersebut? Berikut liputannya. Ada yang berbeda dengan suasana kafe di Surabaya ini. Nuansa horor terlihat di berbagai sudut. Atmosfer dan ornamen seram seperti labu, pocong, kuntilanak yang
Bergelantungan dan sarang laba-laba membuat suasana kafe semakin menyeramkan. Akhir bulan Oktober.
Identik dengan perayaan Halloween ini dimanfaatkan pengelola kafe untuk mengajak pengunjung menikmati suasana yang tidak biasanya.
Kafe ini menggelar pesta Halloween dengan tema The Haunted House atau Rumah Berhantu.
Selain dekorasi dan suasana yang horor, kuliner yang dihadirkan juga menyeramkan.
Di antaranya Frankensteak.
Dengan memadukan daging sapi dan daging ayam yang disiram saus hitam dari buah bit.
Untuk menambah ekstrim, stik daging diberi ulat belatung dari jeli.
Untuk makanan penutup, ada brain cake atau kue yang berbentuk otak manusia yang dibalut dengan jelly.
Kue kuburan, kue tengkorak manusia, dan finger cookies atau kue jari.
Kuliner dengan nuansa seram seperti ini ternyata mampu menarik pengunjung yang datang karena penasaran ingin mencoba.
Unik banget soalnya selain
Temanya Halloween terus dibuat kayak horor-horor gitu, ternyata makanannya juga unik-unik. Nih contohnya kayak brain cake ini. Ini kesan pertama yang saya dapat tuh kayak serem, terus ada darah-darahnya gitu. Ternyata pas dimakan tuh enak. Untuk paket pesta.
Kuliner Halloween ini dihargai Rp150.000 dan Rp210.000.
Pengunjung dapat menikmati suasana, dekorasi, dan kuliner yang disajikan dan dapat berfoto selfie di berbagai spot.
Yang disediakan. Francisca Wijaya, Surabaya.